Saat Wakil Menteri Agama Zainut Tauhid.
Membacakan sambutan Presiden Jokowi.
Sejumlah anggota PMII dari kelompok Indonesia Timur.
Melakukan protes hingga terjadi kericuhan.
Dan saling lempar kursi.
Peserta yang berada di sekitar lokasi keributan.
Langsung berhamburan mengamankan diri.
Beberapa pejabat di kursi depan.
Termasuk Wakil Ketua DPR Muhaimin Iskandar.
Ikut mengamankan diri untuk menghindari terkena lemparan.
Kericuhan dapat diredam oleh aparat.
Acara pun dilanjutkan dan berjalan lancar.
Dengan kawalan petugas keamanan.
Menurut Kapolres Tulung Agung, AKBP Eko Hartanto,
Keributan terjadi karena anggota ingin bertemu.
Ketua Umum PBPMI Muhammad Abdullah Syukri.
Mereka ingin menyampaikan persoalan internal.
Sempat kita klarifikasi sama adik-adik yang di Indonesia Timur.
Ya, keinginannya pengen ketemu sama.
Ketua Umum PB PMII.
Jadi memang situasinya masih belum memungkinkan. Ya.
Belum dilakukan pembukaan.
Timnas, ya kita reda dulu, kita amankan dulu.
Jangan ribut-ribut, jangan lempar-lempar kursi dan sebagainya.
Namun pasca acara, para aktivis yang belum puas.
Sempat kembali membuat suasana memanas.
Mereka berusaha mengadang rombongan Ketua PB PMII.
Dan Muhaimin Iskandar.
Namun aksi mereka kembali dapat dihalau petugas keamanan.
Yosibio Novianto, Tulungagung, Jawa Timur.